Setidaknya Indonesia menutup pintu kedatangan dari 11 negara.
Setelah Afrika Selatan mengkonfirmasi temuan varian baru COVID-19 Omicron.
Selain Afrika Selatan, warga negara asing dari Botswana, Hong Kong, Angola, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambik, Namibia, Eswatini, dan Lesotho juga dilarang masuk Indonesia.
Aturan ini tidak berlaku bagi warga negara Indonesia yang dalam 14 hari terakhir melakukan perjalanan atau transit di 11 negara tersebut.
Meski diizinkan masuk setelah hasil tes PCR di bandara diketahui.
Warga Indonesia yang baru tiba di Indonesia diwajibkan menjalani karantina selama 14 hari.
Sementara itu, penumpang pesawat dari negara lain masih diizinkan masuk, namun harus menjalani karantina selama 10 hari.
Kalau berasal dari 11 negara yang sudah melaporkan adanya varian Omikron tadi.
Yang dilakukan adalah bisa tetap masuk ke Indonesia.
Tapi harus melakukan karantina selama 14 hari sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Sementara untuk negara-negara lain, kemarin baru saja diumumkan oleh Pak Menko Marves bahwa
Karantina itu akan ditambah, yang tadinya sudah kita tambah menjadi 7 hari, sekarang menjadi 10 hari.
Di 4 hari pertama pelarangan kedatangan.
Warga asing dari 11 negara tersebut.
Komandan Satgas Covid Bandara Soekarno-Hatta menyebut.
Belum ditemukan indikasi varian Omikron dari penumpang pesawat.
Kebetulan karena sudah tersosialisasi dengan maskapai-maskapai.
Penumpang yang dari 11 negara itu tidak ada sampai saat ini.
Sementara belum ada dan yang positif pun belum ada, mudah-mudahan tidak ada.
Rencananya, pelarangan kedatangan sementara warga asing dari 11 negara.
Diterapkan pada 29 November hingga 16 Desember mendatang.
Rio Abadi, Suryo Utomo, Tangerang, Banten.